Dalam pidato kenegaraannya 16 Agustus kemarin, Presiden Joko Widodo menegaskan pentingnya keadilan vaksin untuk semua bangsa agar berhasil mengakhiri pandemi COVID-19. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang.
Pemerintah bekerja keras mengerahkan semua sumber daya demi mengamankan pasokan kebutuhan vaksin nasional.
Namun, pada saat yang sama, Indonesia juga terus memperjuangkan kesetaraan akses terhadap vaksin untuk semua bangsa.
Sebab perang melawan COVID-19 tidak akan berhasil jika ketidakadilan akses terhadap vaksin masih terjadi.
Pemerintah menargetkan percepatan vaksinasi hingga akhir tahun ini mencapai 261 juta.
Berdasarkan data Kementerian Kesehatan hingga pekan ini, sebanyak 54 juta atau sekitar 26% populasi Indonesia telah divaksin dosis pertama dan 29 juta atau 14% penduduk telah menerima vaksin dosis kedua. Saat
Pemerintah Indonesia berusaha terus meningkatkan suplai vaksin sesuai kebutuhan. Sampai dengan Desember 2021 mendatang akan ada sebanyak 261 juta dosis dan akan dapat bertambah dengan berbagai perjanjian bilateral dan multilateral lainnya.
Pada prinsipnya, pencapaian target vaksinasi dapat terwujud didukung dengan sinkronisasi data pusat dan daerah.
pemerintah indonesia berusaha terus meningkatkan suplai vaksin dosis sampai dengan desember dua ribu dua puluh satu mendatang akan ada sebanyak dua ratus enam puluh satu juta dosis dan akan dapat bertambah dengan berbagai perjanjian bilateral dan multilateral lainnya